Kamal Mustakin, Chairman Karya Rama Prima, vendor pengelola rumput stadion-stadion tuan rumah Piala Dunia U20 mengatakan,
Sekaligus akan menjemput pimpinan PKB untuk bergerak menuju ke Partai Nasdem.
Mas Riki, kita melihat bagaimana keberhasilan timnas Indonesia ya.
Baik, perlu kita sampaikan bahwa mutasi ini akan terus terjadi.
Yang merupakan binaan dari Dinas Sosial Kabupaten Bekasi ini.
Demikian tadi laporan yang disusun oleh Deborah Groarke bagi SBS News.
Kemudian yield Amerika yang cukup tinggi gitu ya.
Tren kendaraan listrik ini masih akan terus meningkat.